Jadi justru yang manggil kita karena kelamaan di rumah. Kelamaan di rumah.
Awalnya saya mencocol perkedel sembari menggigit sate telur puyuh yang kenyal.
Yang nempel sama Pak Prabowo.
Lantas apakah kondisi tersebut sudah menggambarkan herd immunity atau kekebalan kelompok?
Secara kalau misalnya dribble mah udah.
Namun juga untuk hubungan spiritual.
Tiga segitiga yang menjadi fasad RV House tentu menarik perhatian.
Tentu ingin memberikan kewenangan keleluasaannya kepada Pak Ma'ruf Amin sebagai wakil presiden.
Yang juga cukup dikenal di Pasar Ngasem.
Nah ini akhirnya kita tahu semua lah.
Mbak Ami, kenapa juga masih banyak kita temui korban-korban yang masih takut gitu ya?
Kauman dijadikan kampung wisata batik di Solo sejak 2006.
Di tatanan yang tadi, yang terakhir yang kita belum bahas.
Ya, ada bintil-bintil dengan ada berisi cairan.